Masuk, gak usah di.
Heh, usus goreng. Lo bisa gak sih biasa aja duduknya?
Segala. Kayak pernah aja lo naik angkot. Lo tuh modus ya sama gue? Lo
Mau pura-pura nganterin gue pulang. Padahal lo mau macem-macem kan? Lo mau buang gue ke
Gue bilang berhenti, gue mau turun. Duh. Ih, bukain.
Pintunya berhenti, gue mau turun.
Mana lagi cara buka pintunya? Rese banget sih lo. Eh, usus goreng.

Dia. Kok gue jadi kepikiran Putri terus ya?
Gak ketebak mau apa sih dia?
Tapi mata gue kelihatan sembab gak ya?
Gue gak mau ibu sampai tahu tadi gue nangis.
Nanti pasti ibu mikir yang macem-macem.
Aku bingung ya.
Harus bayar kontrakan.
Atau bayar servis mesin.
Kalau aku bayar kontrakan.
Gimana aku bisa jahit baju ibu rumah?
Ibu baru mau nelpon kamu, Put.
Jam gini kok belum pulang, ke mana?
Soalnya kemasukan debu.
Jadi merah ya?
Ibu ya yang habis nangis.
Kok muka ibu sedih gitu?
Oh, ibu tuh kecapean ngantuk.
Kayaknya ibu perlu tidur.
Aku terpaksa bohong sama ibu.
Aku gak mau bikin ibu ikut sedih.
Putri nggak boleh tahu kalau sebenarnya sekarang aku lagi kesulitan.
Ya udah Bu, aku ke kamar ya.
Boleh nggak besok aku ke makam ayah?
Udah lama gak nengokin ayah.
Besok ibu temenin ya.
Ibu juga mau ke makam ayah.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Aku.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Aku.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Ini kan HP-nya usus goreng.
Kok bisa ketinggalan di sini?
Gimana caranya ya gue balikin HP usus goreng?
Waktu gue lihat Budian bisa setegar itu di depan Pupa.
Sesedih apa dan sehancur apa nyokap gue.
Waktu bokap gue meninggal.
Kalau ingat kejadian tadi.
Kok gue jadi kasihan ya sama usus goreng?
Ternyata dari kecil dia udah gak punya bokap.
Dia dan nyokapnya harus struggling berdua.
Kalau sekarang dia jadi setambeng itu.
Papa tuh cuma minta kamu.
Supaya bisa bersikap baik sama Mel.
Apa sih susahnya kayak gitu?
Gara-gara sikap kamu itu, hubungan baik Papa sama Om Raymond bisa berantakan.
Sekarang Papa minta kamu minta maaf sama Mel.
Ya enggak lah, Pa.
Sebentar lagi Mel mau ulang tahun.
Jadi kamu harus turutin semua keinginan Mel.
Jangan buat dia kecewa.
Aku gak mau.
Jangan bikin malu papa sama Om Raymond ya.
ini bunga buatlah
ini sebagai permintaan maaf gue